Kasus baru harian COVID-19 di Indonesia cetak rekor.
Terdapat lebih dari 1.000 kasus positif baru tercatat 9 Juni 2020 lalu.
Angka yang tinggi tersebut sayangnya berbarengan dengan sejumlah pusat perbelanjaan.
Termasuk mal di Jabodetabek yang tengah bersiap menyambut kembali masyarakat.
Menghimbau agar customer ini bisa melihat keadaan ya kondusif gitu kan.
Kita tidak membatasi pengunjung yang datang.
Tapi kita memberikan edukasi dan himbauan untuk selalu berjaga jarak.
Selalu menjaga kesehatan pada saat berada di area Senayan City Mall sendiri.
Bersamaan dengan itu pula,
Pada operasional angkutan umum dan pribadi.
Artinya, seiring dengan meningkatnya akselerasi penambahan jumlah kasus,
Meningkat juga potensi kepadatan manusia dalam fasilitas transportasi.
Memang, ini sesuai dengan semangat adaptasi kebiasaan baru yang akan diterapkan pemerintah.
Yakni memulihkan aktivitas perekonomian yang tentunya akan meningkatkan mobilitas masyarakat.
Dinding-dinding pemisah jarak antar manusia satu persatu.
Diruntuhkan seiring dibukanya kembali aktivitas masyarakat di hampir seluruh sektor.
Seperti yang disampaikan analis kebijakan publik Universitas Trisakti,
Trubus Rahadiansyah yang menilai kebijakan pemerintah.
Khususnya di sektor transportasi di era pandemi.
Tak konsisten dan sering berubah-ubah.
Yang lebih rumit tadi adalah soal transportasi ini.
Kebijakannya itu tidak konsisten.
Jadi selalu berubah-ubah.
Memang harusnya pemerintah itu menyiapkan dulu berbagai kebijakan.
Terkait dengan penambahan moda transportasi, Mas.
Masyarakat tidak lagi bekerja dari rumah.
Tidak lagi ibadah di rumah.
Mobilitas masyarakat tidak lagi dibatasi dengan ketat.
Berbekal edukasi jaga jarak sosial dan protokol kesehatan,
Beban risiko terpaparnya virus seakan dikembalikan kepada masyarakat.